Tingginya populasi penduduk sebuah negara seperti Indonesia tentunya punya daya konsumsi pangan yang juga tinggi.
Ironisnya, banyaknya sampah makanan yang dihasilkan juga berbanding lurus dengan banyaknya masyarakat yang kekurangan makanan.
Ini ada sebuah startup asal Surabaya yang dibuat untuk menyelamatkan terbuangnya makanan berlebih dan menyalurkannya kepada yang membutuhkan.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Indonesia sebagai salah satu negara yang memiliki jumlah populasi besar.
tercatat sebagai negara penghasil sejumlah makanan yang lebih besar dari indonesia
Terbesar kedua di dunia berdasarkan data Economist Intelligence Unit pada 2006.
Di beberapa negara, konsep food bank atau bank makanan sudah diterapkan guna menampung makanan sisa dan disalurkan ke masyarakat yang membutuhkan.
Hal ini menggerakkan Eva Bakhtiar, Indah Audiftia, dan Dedi Baroto untuk membuat Garda Pangan.
Dari situ, mereka beserta relawan lainnya bergerak menyelamatkan makanan berlebih, menampung, dan menyalurkannya kepada yang membutuhkan.
Jadi kita mikirnya kenapa nggak kita pertemukan aja kedua pihak ini, antara yang kelebihan makanan sama yang membutuhkan makanan.
Nah, jadi sekarang yang kita kerjakan itu kita setiap hari menjemput makanan dari industri hospitality.
Seperti restoran, kafe, bakery, terus kemudian makanan berlebih yang tidak terjual hari itu.
Kami cek dulu pertama, kami cek kelayakannya, kemudian terus kami kemas ulang.
Terus kami langsung distribusi.
Ke masyarakat prasejahtera di Surabaya dan sekitarnya.
Startup asal Surabaya ini berbasis website.
Dengan bantuan teknologi, siapa pun dapat berkontribusi ke dalam garda pangan.
Bahkan siapa pun dapat mendaftarkan diri sebagai relawan melalui web Garda Pangan.
Jadi ada beberapa fitur yang bisa dilihat di website Garapangan.
Yang pertama, orang bisa donasi makanan.
Masyarakat juga bisa mengusulkan penerima manfaat siapa saja yang ada di sekitarnya.
Dan masyarakat juga bisa jadi relawan.
Di sini ada tiga fitur ketika orang mau donasikan.
Apakah dia donasi sebagai individu, sebagai pemilik restoran, atau sebagai pemilik acara.
Saat ini, Garda Pangan memiliki 60 relawan yang bergerak setiap harinya.
Sementara 6 mitra dari produsen makanan dan 80 daftar penerima juga sudah tercatat di dalam Bank Data Garda Pangan.
Garda Pangan tuh karena
Udah secara akuntabilitas sudah bisa dipertanggungjawabkan.
Lalu mereka juga secara visi udah bagus.
Ya udah, sampai akhirnya kita bawa ke forum.
Terus semua member setuju.
Nah, kalau Garda Pangan kebetulan mereka punya datanya sendiri.
Data di mana wilayah-wilayah yang membutuhkan atau yang sudah menjadi istilahnya secara data dari RT dan RW bahkan dari kelurahan setempat punya data mana.
Daerah mana yang membutuhkan, yang kurang mampu istilahnya datang.
Atau yang belum merasakan bantuan secara langsung.
Itu pun mereka punya sistem di mana, oke, kalau ini ada beberapa RT, biasanya untuk mengurangi kemungkinan adanya konflik.
Maka kita atur selama seminggu ini di RW yang sama, RT ini, RT ini, RT giliran. नहीं।
Jadi sebenarnya kita sangat kagum dengan sistem yang mereka punya, itu sudah sangat bagus.
Dengan memanfaatkan teknologi, Garda Pangan memiliki data yang lengkap untuk jumlah penerima bantuan makanan disertai sistem yang mumpuni.
Hal ini tentunya menjadi sebuah jaminan bagi mitra atau
Pun relawan untuk turut berkontribusi membantu masyarakat yang membutuhkan makanan.
Rizky Renardi, Surabaya.